Kita langsung beralih ke informasi yang lain, petugas Polda Jawa Timur menangkap tiga pasang suami istri di Lawang, Malang, Jawa Timur.
Ya, tiga pasang suami istri itu diduga melakukan kegiatan tukar pasangan seksual.
Tiga pasang suami istri dibekuk tim unit Renakta Ditreskrimum Polda Jatim di sebuah hotel di Lawang, Jawa Timur.
Tiga pasang suami istri dengan usia 29 hingga 51 tahun itu diduga melakukan menukar pasangan.
Dalam kegiatannya, mereka beranggotakan grup WhatsApp yang beranggotakan 28 pasang suami istri.
Mereka berasal dari berbagai daerah di Jawa Timur, seperti Surabaya, Sidoarjo, Malang, Tuban, Jember, Nganjuk, dan Kertosono.
Dalam kegiatannya, mereka berkumpul di Kebun Raya Purwadadi dekat Lawang dan kemudian menyewa hotel.
Kepolisian menyatakan mereka.
Dipersangkakan mengadakan atau memudahkan perbuatan cabul dengan orang lain.
Mereka akan dijerat pasal 296 KUHP dengan ancaman hukuman 1 tahun 4 bulan penjara.
Kepolisian akan memeriksakan kondisi kejiwaan keenam tersangka.
Selama pemeriksaan, satu tersangka ditahan, sedangkan 5 lainnya hanya terkena wajib lapor.